Namun, sistem ganjil genap menyulitkan masyarakat yang bekerja di sektor industri khusus, termasuk para tenaga medis.
Salah satunya Aryani, dokter spesialis pencernaan anak yang bertugas di Rumah Sakit Harapan Kita, Jakarta Barat.
Memang sebetulnya gini, saya biasanya membawa mobil ke tempat kerja, tapi kan dengan adanya peraturan genap ganjil, sedangkan area rumah sakit itu, rumah sakit saya salah satunya adalah yang sangat sulit diakses tanpa genap ganjil.
Jadi jalur non genap ganjilnya itu sangat sulit.
Jadwal kerja Aryani selama masa pandemi kerap berubah.
Maka itu ia merasa kesulitan menghadapi sistem ganjil genap ketika ada panggilan mendadak.
Yang paling penting adalah tentunya ya pasien-pasien darurat yang pada saat kita perlu cepat-cepat melakukan tindakan, ternyata kita harus mencari alternatif rute lain atau yang tentunya lebih macet ya kalau tidak genap ganjil.
Dan juga kalau mencari kendaraan umum pada saat ini pertama riskan dan yang kedua sulit.
Penindakan pelanggaran sistem ganjil genap pada 25 ruas jalan di DKI Jakarta akan dimulai pada 9 Agustus.
2020.
Kepala Dishub DKI Jakarta Syafrin Liputo mengatakan pemerintah akan memberi dispensasi bagi para tenaga medis yang menggunakan mobil pribadi agar bisa dibebaskan dari sistem tersebut.
Jadi untuk nakes yang akan mendapatkan stiker, tentu yang benar-benar melakukan penanganan COVID-19.
Karena kita sekarang darurat COVID-19.
Untuk mekanismenya tetap pihak rumah sakit tentu sudah mengidentifikasi siapa yang nakes yang memang benar-benar menggunakan kendaraan pribadi.
Ini bisa disampaikan datanya ke kami, termasuk data kendaraannya.
Saat ini dispensasi berupa stiker masih tengah digodok oleh pemerintah dan belum dipastikan kapan akan mulai berlaku.
Karmel Mursalim, Ilham Aji, Jakarta.